Infrastruktur giat dikerjakan di seluruh penjuru Nusantara.
Lewat infrastruktur ini pula, berbagai macam harapan ingin diwujudkan.
Infrastruktur yang dikerjakan oleh masyarakat dan manfaatnya dirasakan sebesar-besarnya untuk masyarakat.
Itulah salah satu cita-cita besar Indonesia yang sekarang ini sedang giat-giatnya membangun.
Makanya Den, sekarang kita akan melihat dari dekat.
Geliat pembangunan yang ada di berbagai sudut negeri untuk mewujudkan cita-cita yang besar itu.
Sanitasi Perdesaan Padat Karya merupakan program pembangunan sanitasi untuk air limbah domestik dan persampahan.
Dengan menerapkan pendekatan berbasis masyarakat.
Pemerintah Republik Indonesia memberikan perhatian besar pada program ini.
Kita tentu ingat saat Presiden Joko Widodo mengunjungi TPS 3R di Kampung Tegalega, Desa Citarik, Pelabuhan Ratu, Sukabumi, Jawa Barat 8 April 2018 lalu.
Pagi itu, Presiden datang menyapa warga sambil mengendarai motor chopper miliknya.
Presiden hadir bersama Menteri Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat, Basuki Hadimuljono.
Kedatangan Presiden disambut oleh Menteri Desa Pembangunan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi, Eko Putro Sanjoyo.
Dalam kunjungan singkatnya, Presiden Jokowi meninjau langsung program Padat Karya Tunai atau PKT.
Hasil kerjasama Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat atau PUPR.
Bersama Kementerian Desa Pembangunan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi.
Kampung Tegalega sebelumnya merupakan tempat pembuangan sampah masyarakat.
Sekitar Desa Citarik, sampah menumpuk tak dikelola dengan baik.
Meski demikian, berbekal keinginan kuat, warga menemukan jalan untuk mengubah keadaan desanya.
Berkat keinginan kuat warga, Kementerian PUPR pun membangun TPS 3R di sini.
Diikuti dengan pembentukan kelompok swadaya masyarakat atau KSM.

Yang sekaligus berperan sebagai badan usaha milik desa atau BUMD.
BUMD inilah yang juga bertugas mengelola dana desa yang dikucurkan pemerintah.
TPS 3R dibangun tahun 2016 oleh Direktorat Jenderal Cipta Karya Kementerian PUPR.
Dengan menelan dana 550 juta rupiah untuk satu lokasinya.
Sedikitnya 27 ibu rumah tangga.
Diberdayakan berkat adanya TPS 3R ini.
Hampir setiap pagi mereka datang ke TPS 3R untuk memilah sampah anorganik.
Seperti plastik dan bekas botol minuman.
Hasilnya gitunya kalau saya gitu mau kerja-kerja hasil gitunya.
Ieu kedapatan kerja.
30, 25, kumpulkan gitu. Kumpulkan pakai berobat. Ya ibu mah ieu teh cuma cangking ke bawah sakit terus sama api.
Ya, aktivitas memilah sampah di TPS 3R menambah pendapatan rumah tangga mereka.
Setiap 1 kilo limbah plastik yang dipilah dihargai 1.000 sampai Rp1.500.
Para ibu pun punya kegiatan produktif.
Sembari mengurus keluarga.
Selain para ibu, sedikitnya 5 orang pria juga menggantungkan hidup dari TPS 3R.
Mereka bertugas mencacah serta mengangkut sampah tersebut dari warga.
Ibu-ibu kan bisa bekerja di sini, memilah-milah ini kan.
Yang laki-laki kan bisa kerja di sana.
Dan dari rumah pun sampahnya ibu-ibu kan bisa milah sendiri gitu.
Bisa dijual ke sini.
Kepala Desa Citarik, Ledi Nurledi,
Merasakan program TPS 3R sangat menolong lingkungan hidup warga.
Desa pun menjadi bersih dan perekonomian mulai terangkat.
Daerah Kampung Tegalega Pasir ini adalah salah satu tempat pembuangan sampah masyarakat.
sampah dapur sampah rumah sampah rumah sampah rumah masyarakat
Kotoran hewan pun ke sini masuknya.
Nah, setelah saya punya ini ada program dari Kementerian PU.
Terus datang memberikan sebuah anggaran.
Yang dibentuk KSM juga itu TPS 3.
Alhamdulillah ibu-ibu bisa kerja di sini.
Bisa menanggulangi masalah angka kemiskinan.
Konsep utama TPS.
3R adalah untuk mengurangi volume sampah.
Melalui sistem reduce atau mengurangi.
Reuse atau menggunakan kembali.
Dan recycle atau mendaur ulang.
Kementerian PUPR membuka akses seluas-luasnya.
Untuk semua daerah terhadap program infrastruktur berbasis masyarakat.
Kita milihnya dengan
Seleksi lokasi partisipatif.
Artinya kalau di situ itu.
Kelompok masyarakatnya tidak minat.
Kurang bergairah gitu.
Kita tidak akan bangun di situ.
Tapi yang benar-benar minat dan benar-benar eager apa ya.
Itu yang kita pilih.
Kemudian selanjutnya kita adakan.
Rencana kerja masyarakat ya.
Itu mulai dari sosialisasi sehingga
Masyarakatnya itu memilih sendiri.
Apa yang mereka inginkan.
Jadi basisnya adalah
Kebutuhan masyarakat dan keinginan masyarakat.
Sukabumi hanyalah salah satu dari sekian banyak cerita.
Yang menggambarkan bagaimana infrastruktur berbasis masyarakat ini digerakkan.
Nah, dan ini bukan hanya soal fisik aja.
Karena di sisi lain itu ada kerjasama.
Juga ada kualitas hidup masyarakat.
Yang juga ikut diperbaiki karena infrastruktur ini.
Kami masih punya berbagai kisah lainnya.
Dari Majalengka dan Cianjur.
Ikuti terus perjalanan kami ke berbagai sudut.

ke berbagai sudut negeri
Indonesia sekarang ini sedang semangat membangun.
Pembangunan bukan hanya di perkotaan.
Tapi juga di sudut-sudut perdesaan.
Dan tentunya pembangunan ditujukan.
Untuk kemajuan masyarakat. Wih, mantap Dennis.
wih mantap denny semargo
Tahu nggak sih?
Kalau bukan cuma satu atau dua aja yang lagi dikembangin.
Banyak banget program yang lagi dikembangkan.
Dengan tujuan dan juga manfaat yang saling mendukung.
Antara satu dan lainnya.
Seperti cerita dari Majalengka yang satu ini.
Program Padat Karya kali ini.
Menyentuh sanitasi masyarakat Desa Cisetu.
Desa ini merupakan salah satu kawasan.
yang masuk dalam prioritas program.
Air limbah perdesaan padat karya.
Cisetu dihuni lebih dari 4.000 jiwa.
Sudah bisa tergambarkan kan?
Dan pertumbuhan penduduk di sini cukup tinggi.
Kalau sanitasi tidak baik,
Maka stunting atau gangguan tumbuh kembang pada anak.
Bisa terjadi di masa depan.
Jadi dari 1.355 kepala keluarga ini.
Yang sudah memiliki jamban sehat itu.
Baru kisaran 800-an lah kepala keluarga.
Mereka sudah benar memiliki jamban di dalam rumah.
Namun aliran dari jamban tersebut.
Kotorannya itu masuk ke sungai.
Dan itu bisa mencemari sungai.
Itu sangat membahayakan sekali bagi kesehatan masyarakat.
Perilaku buang air besar sembarangan.
Atau BABS di sini masih tergolong tinggi.
Ini sih. Oke, lanjut.
Nah, itu dia masalahnya, Den.
Demi menjawab persoalan ini,
Ditjen Cipta Karya Kementerian PUPR.
Langsung menggulirkan program infrastruktur.
Berbasis masyarakat untuk warga desa ini.
dijen cipta karya kementerian pupr
Udah mau jadi ya, Pak ya?
udah mau jadi apa ya
Kamu itu benar-benar saya cariin.
Kamu ngapain di sini?
Ini loh lagi pembuatannya udah mau jadi nih.
Ntar lagi kering.
Hebatnya, program ini bermanfaat ganda ji.
Selain memperbaiki sanitasi lingkungan masyarakat,
Juga sekaligus menyerap tenaga kerja.
Nah, selama pengerjaan program padat karya perdesaan di sini,
Sedikitnya 20 orang tenaga kerja terlibat setiap harinya.
Aku salah satunya.
Oh, jadinya khusus untuk program Sanimas ini.
Bapak-bapaknya diperbantukan di sini dan.
Ini sukarela apa bagaimana?
Kerja ya, Pak ya?
Kerja jatuhnya ya?
Program Sanimas di desa ini dikelola oleh KSM Patra.

300 juta pun digelontorkan dari APBN tahun 2018.
Wah, besar sekali. Itu untuk apa aja, Ji?
Nah, Den, dana ini digunakan untuk pembangunan infrastruktur senilai 200 juta.
Sementara 100 juta lainnya dialokasikan untuk upah tenaga kerja.
Yang berasal dari masyarakat sekitar.
Nah, sekarang setelah akses dari sanitasi ini terbuka, Pak,
Manfaat yang sudah dirasakan oleh warga itu apa sih, Pak?
Ya manfaat mereka itu buang air besar tuh nggak jauh, karena dulunya kan nggak punya.
Terus selain itu apa lagi, Pak?
Ya, manfaatnya sih ya air tambah bersih sih.
Jadi lingkungan tuh nggak kotor, nggak bau.
Oh, itu sudah bisa dirasakan manfaatnya sekarang. 80%
Nah, terakhir untuk program padat karya sendiri, Bapak punya ide nggak buat ke depannya seperti apa dari Bapak sendiri?
Harapan saya itu program ini berlanjut.
Oi, karena manfaatnya bisa dirasakan.
Dan banyak lagi ya kan. Ya udah kalau gitu Densu bantuin lagi lah.
Capek ya? Dikit lagi udah mau kelar.
Demi program padat karya.
Infrastruktur yang dibangun bukan cuma satu loh, Den.
Ada toilet individu untuk 6 KK, tangki septik individu untuk 30 KK, serta ada juga tangki septik komunal untuk 12 KK.
Pastinya, Nji, manfaat tak berhenti saat program berjalan.
Setelah pembangunan selesai, masyarakat mempunyai
Sarana sanitasi yang layak.
Kesadaran hidup bersih dan sehat mereka meningkat.
Saya tuh penasaran Pak, pengen dengar cerita Bapak tentang manfaat apa sih yang Bapak rasakan setelah terbukanya akses yang Bapak terima ini kan program sanitasi perdesaan padat karya.
Ceritain sama kami-kami, Pak.
Ya itulah dengan adanya program padat karya, kami ya masyarakat sangat dibantu perekonomiannya kan.
Kemarin yang kerja orang sini.
Jadi tentulah sangat gembira, Bu.
Berarti ada ini, ada penghasilan tambahan, pembuka lapangan pekerjaan lagi. Ya, tentu ada. Iya.
Ditjen Cipta Karya menetapkan Desa Cisetu sebagai 12 desa prioritas program air limbah perdesaan padat karya.
Masifnya pembangunan infrastruktur berbasis masyarakat seperti ini diharapkan dapat membuka lapangan kerja.
Menarik juga itu.
Selanjutnya, pendapatan masyarakat pun akan bertambah.
Sehingga dengan sendirinya ikut menahan laju urbanisasi.
Memajukan desa sendiri itu kan jauh lebih baik.
Yeay.

Seru ya main bolanya, Densu.
Lihat ya mereka.
Indonesia punya anak-anak sehat kayak gini tuh luar biasa loh.
Karena kan tumbuh kembang anak yang baik itu menentukan masa depannya mereka.
Jika tumbuh kembang.
Anak terganggu, maka akan menjadi generasi yang suram. Contohnya stunting. Oh iya, benar. Salah satu penyebab
Stunting adalah buruknya sanitasi. So, yuk kita lihat program sanitasi perdesaan padat karya Di.
Cianjur. Wow, kita sekarang datengin Desa Rawabelut, Kecamatan Sukaresmi, Kabupaten Cianjur. Ada
Persoalan apa di sini, Ji? Nah, kamu harus tahu, Den, di desa ini permukimannya cukup padat dan rawan.
Persoalan kesehatan lingkungan. Sekitar 50 kepala keluarga belum memiliki sanitasi higienis dan
Juga tangki septik, sehingga pembuangan limbah domestik langsung ke tanah. Wah, Ji, itu bisa.
Menyebabkan pencemaran air tanah. Sumber air bersih warga juga terancam rusak loh.
Sendirinya dari desa ini, tingkat yang terkena stunting sendiri berdasarkan data itu berapa banyak, Pak? Berdasarkan 2013 ya kami itu ada 30 KK. Ya. Ya, di antaranya 30 pendek, 14 sangat. Ya.
Pendek gitu. Lalu kemudian apa sih Pak yang menyebabkan ada 30 KK yang terkena stunting?
Di desa ini terdampak seperti itu? Nah, itu tadi penyebabnya.
Menurut saya sih tadi pengetahuan masyarakat dan pola dari pola sanitasinya juga.
Pola keseharian masyarakat itu sendiri gitu. Kalau gizi ada kaitannya nggak, Pak? Dari
Nah, itu gizi juga masih ada kaitannya dengan tadi pola makan, mungkin pola penyampaian gizi terhadap.
Anak itu sendiri. Salah satu desa dengan angka stunting tinggi ya Desa Rawa.
gizi sih gitu ada kaitannya ikut béngkel kalau kasur gelap tentang selama sepuluh menit
sudah ga mati mayatnya proknya yang menyesuaikan tambah malam kita nyakittir
Maaf ini mengganggu teh. Jadi sebenarnya saya
Awal mulanya Teteh tahu kalau anaknya Teteh tuh kena stunting itu dari mana?
Awal mulanya gitu. Semoga dengan adanya program sanitasi Sanitasi
Pedesaan padat karya ini ya, Teh ya. Padat karya. Harapannya itu bisa terpenuhi. Harapan bisa terpenuhi. Yang paling pasti kondisi kebersihan, gizi, juga lingkungan jadi lebih baik ya, Teh ya.
Selain karena asupan gizi yang kurang memadai, stunting ternyata juga dipicu oleh buruknya
Sanitasi. Stunting terjadi mulai janin masih dalam kandungan, tapi baru terlihat saat anak berusia
Ada stunting, harus ada pula jalan keluarnya. Aku mau bantuin warga berkolaborasi dengan
Pemerintah merancang solusi. Wah, ini dia nih. Halo, Kang. Wah, mantap Dan. Yang kamu bantuin ini merupakan program pembangunan.
Sanitasi masyarakat. Dananya 300 juta sudah dikucurkan dari APBN tahun 2018 ini.
Sanitasi yang higienis dibangun untuk
KK, tangki septik individu untuk 12 KK, dan tangki septik komunal untuk 15 KK. Hey Angel.
Hanya dalam tempo satu hari.
Jadi harus lebih.
Karena oleh karena itu harus dikerjakan bersama-sama.
Dari mana sih kamu?
Saya masih kuat.
Biarpun wanita tidak membantu.
Program pembangunan sanitasi masyarakat ini digerakkan oleh Kelompok Swadaya Masyarakat atau KSM Barokah.
Selama pembangunan, sedikitnya 53 tenaga kerja terserap setiap harinya.
Tak hanya bapak-bapaknya, lapangan kerja buat ibu-ibu juga terbuka.
Salah satunya Ibu Umi yang membuat biofilter tangki septik dari bekas botol minuman.
Ia mendapat penghasilan.
Tambahan dari program padat karya perdesaan.
Lumayan buat bantu suaminya yang kerja serabutan di luar kota.
Baru sebulan terakhir ini ya Bu ya yang kayak gini.
Emang kerasa banget ya Bu perbandingannya dulu waktu sebelum ini dibangun sama sekarang udah dibangunin sama ini pemerintah?
Ya senang, alhamdulillah gitu.
Pokoknya alhamdulillah Ibu mah.
Pan asal nama gitu nya.
Di pipir gitulah.
Gaduh jamban teh gitu.
Malah pamiceunan oge di ditu, di luar.
Hadirnya program ini membuat masyarakat bisa memiliki sarana sanitasi yang layak.
Terus, kesadaran pentingnya hidup sehat dan bersih juga timbul dengan sendirinya.
Namun yang terpenting, mereka bisa memelihara sarana sanitasi yang dimiliki sekarang.
Sehingga kasus stunting bisa menurun.
Nah, kalau saya pengen tahu nih sebenarnya awal mulanya Bapak kenapa tertarik untuk menangani ini semua.
Terus menjadi ketua.
Awal mulanya apa, Pak, motivasinya sebenarnya?
Pada awalnya juga ini kan saya dengar ada program ini.
Terus pas waktu itu ada sosialisasi juga tentang stunting di balai desa kami gitu.
Pas waktu itu ternyata anak saya sendiri diplot.
Itu diplot ya.
Anak saya sendiri diplot.
Anak yang terkasuskan stunting.
Ada solusinya dari tim kesehatan juga.
Setelah 3 tahun kita masukkan ke PAUD.
Baru sampai umur 6 tahun sebelum masuk SD.
Nah, minimalnya itu 80 kali pertemuan katanya, ini juga saja ya.
Katanya 80 kali pertemuan minimalnya.
Jadi insya Allah stunting di IQ-nya dia akan sembuh katanya.
Itu pun didukung dengan basis lingkungan juga.
Kalau kita benahi basis lingkungannya, insya Allah ke depannya akan terbebas juga.
Kita tadi stunting ini.
Stunting bisa dicegah dengan sanitasi yang baik.
Tak sekedar infrastruktur,
Dengan membangun sanitasi, sama artinya kita menyelamatkan masa depan generasi hari ini.
Untuk masa depan mereka di kemudian hari.
Komitmen masyarakat untuk maju itu adalah hal penting.
Dalam program infrastruktur berbasis masyarakat.
Menurunnya angka stunting adalah salah satu bentuk kemajuan itu.
Makanya, komitmen masyarakat dalam menjaga dan merawat fasilitas serta infrastruktur yang diberikan.
Itu penting sekali.
Supaya desa dan masyarakat terus maju.